Empat pemuda pengangguran yang ditangkap polisi karena diduga memperkosa bocah yang masih berusia 12 tahun sebelum tindakan asusila tersebut dilakukan.
Korban sempat dicekoki minuman keras di sebuah pemakaman umum.
Dengan pengawalan ketat polisi, empat terduga pemerkosa yang turun dari dalam mobil langsung digiring untuk diperiksa oleh penyidik Satuan Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polres Metro Jakarta Selatan.
Empat pemuda pengangguran ini diduga memperkosa seorang bocah berinisial Y yang masih berusia 12 tahun di sebuah pemakaman umum di kawasan Mampang, Jakarta Selatan.
Seorang saksi menuturkan sebelum peristiwa tersebut terjadi, para pelaku sempat mencekoki korban dengan minuman keras.
Ya, menurut si korban, salah satunya dipaksa untuk minum minuman keras ya.
Lalu dibawa oleh dua laki-laki, dibonceng tiga tuh ya, ceweknya itu.
Ngakunya mau dibawa ke rumah, ternyata dibawa ke kuburan, sehingga dikerjainlah sama yang dua.
Saat dikonfirmasi, pihak kepolisian Resor Jakarta Selatan masih enggan memberikan keterangan terkait kasus pemerkosaan terhadap bocah di bawah umur ini.
Badru Zamal, Jakarta.